Sejumlah pengendara motor yang melintas di perbatasan Bundaran Waru, Surabaya, Jawa Timur.
Tepatnya akses pintu masuk kota Surabaya Rabu siang dihentikan petugas.
Bukan karena melanggar lalu lintas.
Melainkan ada pemeriksaan kartu vaksinasi Peduli Lindungi.
Bagi para pengendara yang belum tervaksinasi,
Akan langsung divaksin on the spot dalam gerai bus vaksin hasil inovasi Polrestabes Surabaya.
Sementara bagi para pengendara yang telah divaksin,
Diperbolehkan melanjutkan perjalanan ke kota Surabaya.
Vaksinasi on the street ini bukan hanya bagi warga Surabaya.
Tapi juga diperuntukkan bagi warga luar daerah Jawa Timur.
Ini untuk meningkatkan vaksin yang sudah.
Kita laksanakan, kalau kemarin itu ada mobil vaksin yang sudah tergerai 32.
Yang akan datang itu ditambah dengan bus vaksin stasioner. Ikhtiar yang dilakukan saat ini merupakan
Langkah-langkah lanjutan dari proses akselerasi vaksinasi, baik gerai stasioner berskala besar maupun proses vaksinasi yang dilaksanakan di setiap puskesmas.
Mobil vaksinasi juga hadir di Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Warga pengguna motor maupun mobil bisa mendapat vaksin gratis.
Jika melintas kawasan Jalan Yosudarso.
Sebelum disuntik di dalam mobil maupun di atas sepeda motor oleh petugas vaksinator,
Warga tetap terlebih dahulu menjalani proses screening.
Kapolda Kalimantan Tengah Irjen Polisi Dedi Prasetyo menjelaskan.
Vaksinasi drive thru ini digelar selain menghindari kerumunan antar sesama peserta.
Cara ini juga dianggap efektif, sangat mudah dan cepat.

Berdasarkan data Satgas COVID-19 Kalimantan Tengah,
Hingga 5 Oktober, capaian vaksinasi di Kalimantan Tengah baru mencapai 37,2%.
Tim Liputan CNN Indonesia.